Seorang pemuda di kota Probolinggo tewas tersambar kereta api saat duduk di atas rel kereta.
Diduga korban dalam kondisi mabuk sehingga tidak mengetahui kereta api sedang melintas.
Ibu korban yang mengetahui anaknya tewas menangis histeris hingga jatuh pingsan.
Anaknya terbujur kaku di kamar mayat Rumah Sakit Dr. Muhammad Saleh Kota Probolinggo. Ibu korban langsung menangis histeris.
Bahkan ia langsung jatuh pingsan hingga harus dievakuasi keluar kamar mayat.
Bahkan usai terbangun dari pingsan, sang ibu kembali menangis histeris.
Saya nak. Komentar semua orang saya nak.
Korban adalah Erwan Suyanto, warga Jalan Basuki Rahmat, Kelurahan Mangunharjo, Kota Probolinggo.
Korban ditemukan tewas di sekitar rel kereta api sekitar Pasar Mangunharjo.
Hasil visum dan identifikasi, korban mengalami luka serius pada bagian kepala dan telapak kaki putus.
Korban tewas disambar kereta api Mutiara Timur, tujuan Surabaya Banyuwangi pada jam 2.30 Kamis dini hari.
Diduga kuat korban tengah mabuk minuman keras hingga tak menyadari.
Adanya kereta api melintas.
Dugaan ini dikuatkan ditemukannya botol minuman keras oplosan di sekitar jenazah korban.
Korban mungkin tidak melihat bahwa ada akan kereta lewat.
Akhirnya tertumbul oleh kereta tersebut.
Jadi terlalu mendekat ke rel.
Selain mengamankan beberapa botol plastik bekas minuman keras, polisi juga mengamankan satu unit sepeda motor milik korban.